Di saat seseorang membanggakan kekuatannya, Nger.
Aku yang paling kuat, aku yang paling hebat.
Di saat itulah sebenarnya dia.
Dalam titik lemah.
Dalam segala kekurangan, Ger.
Ibunda, sebentar lagi bulan purnama.
Kamu benar, Nak.
Kita harus segera bergabung dengan ayahandamu.
Dan juga yang lainnya.
Untuk menghadapi Argadana.
Aku tadinya berharap Subang Larang mati.
Di tangan Argadana ataupun kaki tangannya.
Tapi ternyata dia masih hidup.
Sedang mencari Rai Prabu Siliwangi.
Iya, Ibunda benar.
Ke-10 pemuda itu.
Sudah berada di bukit ini.
Sebaiknya kita segera kumpulkan mereka, Ibu.
Ini tidak boleh dibiarkan.
Putraku, cepat serang Subang Larang sekarang.
Kenapa kau malah menghalangi kami untuk menyerang Subang Larang?
Kalian jangan gegabah.
Kita tunggu waktu yang sangat begitu tepat.
Kita ikuti mereka secara diam-diam, Rai.
Malam bulan purnama.
Saat kekuatan Argadana.
Apakah kekuatan 10 pemuda itu?
Benar-benar bisa mengalahkan.
Hamba benar-benar risau.
Dengan keadaan ini.
Apa yang kau risaukan, Ger?
Masalah keadaan ini.
Adalah puncak kekuatan Argadana.
Dan apakah ada titik kelemahan dari Argadana?
Ger, seseorang yang berada dalam titik kekuatan.
Sebenarnya dia ada pada titik kelemahannya.
Kupingkeun, Ger. Lenyepan, Ger.
So, di dunia ini tidak ada yang benar-benar kuat, Ger.
Sekaligus tidak pula ada yang benar-benar lemah.
Semakin dekat seseorang pada sumber cahaya.
Maka semakin besar bayangan di belakangnya.
Di saat seseorang membanggakan kekuatannya, Nger.
Aku yang paling kuat, aku yang paling hebat.
Di saat itulah sebenarnya dia dalam titik lemah.
Dalam segala kekurangan, Ger.
Ambuing, ambuing, ger.
Hanya Dewata Agung yang tidak bisa dikalahkan, Ger.
Hanya Dewata Agung yang paling kuat.
Sekaligus yang paling lembut, Ger.
Dia yang awal, Nger.
Sekaligus yang paling akhir, Ger.
Dia yang paling besar, Ger.
Sekaligus yang paling kecil, Nger.
Hamba mohon petunjuk.
Bagaimana untuk mengalahkan Argadana?
Kalahkan dirimu, Ger.
Kalahkan egomu, Ger.
Maka kau akan bisa mengalahkan siapa pun, Ger.
Kalahkan rasa takutmu, Gara.
Kalahkan rasa ragumu, Nger.
Nger, hapunten.
Jangan pernah merasa memiliki apa pun, Ger.
Maka tidak akan pernah kehilangan sedikit.
Sok, mangga lenyepan, Ger.
Kita harus selalu ingat.
Semua yang terjadi di dunia ini.
Semua karena kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Paman Argadana dan juga bala sekutunya.
Itu pun semua atas kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Semata-mata itu semua untuk menguji sabar dan ikhlas kita.
Oleh karena itu, jika kita memang ingin melawan Paman Argadana.
Dan ingin mengalahkannya.
Kita hanya bisa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan memasrahkan diri kepadanya.
Mari sama-sama sekarang kita berdoa.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hanya kepadamulah kami berpasrah ya Allah.
Berilah pertolongan kepada kami, ya Allah.
Amar ma'ruf nahi mungkar.
Ya Allah, berilah kekuatan kepada kami, ya Allah.
Untuk melawan kebatilan.
Kami hanya bisa berpasrah kepada dirimu.
Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ibunda, puncak.
Bukit itu bersinar sangat terang sekali.
Itu suara Paman Argadana.